Menunya spesial tapi tetap simple untuk kita bikin di rumah. Saya ditemani sama Chef Santo dari Grand Hyatt. Halo, selamat pagi, Chef. Selamat pagi.